Siapa yang tidak kenal dengan keluarga

Versi layar lebar. Nah, karakter Emak, Abah, Eis, Ara, dan Agil memang bisa kita bilang sangat-sangat ikonis sampai sekarang keluarga Cemara.
Sebagai pengingat bagaimana arti keluarga dan kesederhanaan yang sesungguhnya. Harta yang paling berharga adalah keluarga. Istana yang paling indah adalah keluarga. Jauh dari hingar.
Kesederhanaan dan keharmonisan keluarga Cemara nyatanya tidak pernah luput dari.
Memori. Karakter Abah, Emak, Eis, Ara, dan Agil sangat ikonis. Harta yang paling berharga. Emangnya benar keluarga kamu teh jatuh miskin? Yeay! Jadi kita bakalan di sini selamanya. 22.
Tahun lebih berlalu, keluarga Cemara pun
Kini dibangkitkan untuk keluarga Indonesia.
Ringgo Agus Rahman berperan sebagai Abah.
Nirina Zubir sebagai emak.
Zara JKT48 sebagai Eis.
Dan Widuri Sasono sebagai Ara.
3 Januari 2019, Keluarga Cemara versi layar lebar tayang perdana.
Penggodokan skenario Keluarga Cemara pun telah dilakukan.
Sejak lama oleh Gina S. Nur dan Anggia Karisma.
Penulis skenario sekaligus produser film Keluarga Cemara.
Meski film Keluarga Cemara berlatar zaman sekarang,
Bukan seperti pada serial televisi dan juga novelnya.
Di era 80-an dan 90-an.
Namun, inti dan nilai dari kisah keluarga Cemara.
Tidak akan berubah.
Yakin ini untuk Abah? Nggak ada sinyal di sini, Ma.
Yang kami juga tidak sadari bahwa ternyata film ini mengalir dengan sendirinya.
Yang kami harapkan adalah bisa melekat dan menghangatkan keluarga Indonesia.
Semoga ketangguhan keluarga Mas Wendo.
Yang Mas Wendo percaya hati bahagia adalah obat.
Kemudian ketangguhan dalam jalani hidup itu mudah-mudahan menyebar ke seluruh keluarga.
Seminggu tayang perdana, Keluarga Cemara sudah ditonton lebih dari 660 ribu penonton.
Namun, kepopuleran dan kesuksesan keluarga Cemara.
Tidak lepas dari sosok Arswendo.

Meski keseluruhan cerita yang ditampilkan dalam serial dan film Keluarga Cemara
Tidak bersumber dari kejadian kisah nyata.
Namun, setiap momen dalam keluarga Cemara.
Begitu orisinil dan lekat dengan kehidupan keluarga di dunia nyata.
Sehingga tidak sedikit yang memuji imajinasi cerdas.
Dari Arswendo sebagai kreatornya.
Bagaimana arti keluarga yang sesungguhnya dan juga arti kesederhanaan. Tapi ada satu sosok, ada satu orang yang sangat bertanggung jawab.
Mengajarkan dan juga mengenalkan, melahirkan keluarga Cemara sampai dengan
Terkenal, kemudian diingat.
Penonton Indonesia semuanya berlinang air mata, Mas. Ada Mas Arswendo Atmowiloto, penulis konseptor Keluarga Cemara. Gimana, Mas? 660 ribu pernah ngebayang nggak akhirnya serial televisi 96 kalau nggak salah ya, 96 akhirnya.
Sekarang diangkat ke layar lebar pernah 20 tahun lebih loh. Ya, pastilah kepingin.
Cita-cita waktu nulis kepengennya, wah kalau ini jadi sinetron bagaimana? Memang dulu pernah ada ini.
Maksudnya kira-kira kayak pengen deh kalau misalnya ini tuh nggak cuma sinetron aja. Ya kepengen lah Semuanya kan.
Kan itu jalan lurus saja sebetulnya. Nulis kemudian jadi sinetron bangsa gitu-gitu. Jadi.
Buku, kayak gitu-gitu. Oke, 660 ribu kayak mukanya juga sumringah banget ya sekarang.
Kalau itu tanda bersyukur, sebenarnya bukan tangis lah, mestinya air mata itu kita nonton.
Kita meneteskan air mata, nah itu mungkin bagus ini istilahnya. Dulu sebelum novelnya sendiri.
Itu tahun berapa sih, Mas? Kan kalau misalnya serial televisinya kita lihat. Dia masih ya bapak ibu kamu aja belum.
Pacaran kali. Iya kayaknya ya, saya sebelum lahir kayaknya. Enggak deh, enggak deh. Enggak, benar, itu tahun 70-an sekian, 80 ya. Oh, iya? Oh, Ceritanya di
Hai, karena saya jadi redaktur di situ, ya bikin itu banyak, saya bikin Keluarga Cemara, Imung, Kiki.
Dan komplotannya Senopati Pamungkas serial semuanya di situ. Oke, jadi awalnya tuh dari
Majalah, kemudian baru Baru dibukukan. Kemudian dibukukan, nah kemudian saya keluar dari penjara itu.
Tahun 93, 94 keluar, terus bikin itu Keluarga Cemara itu. Nah. Ide awal kayaknya.
Asik nih untuk nulis Keluarga Cemara tuh sebenarnya dari mana? Ya mungkin dari keseharian aja yang saya
Pastilah ada kreasi-kreasi yang baru, peristiwa-peristiwa sehari-hari ketika anak saya.
Mulai main, saya deketin kok nggak mau, bangsa gitu-gitu. Kalau ke dokter kok, ke dokter gigi kok nggak pada.
Takutnya beneran, lebih pada itu aja. Jadi benar gini, kan keluarga Cemara itu banyak yang nanya apakah ini.
Jadi artinya memang dari kehidupan keluarganya.
Atau ada yang.
Diubah-ubah sedikit karena kayak.
Kalau misalnya kita ngelihat Keluarga Cemara.
Dari TV kemudian sampai kemarin filmnya.
Kok kayaknya tuh relatable banget.
Sama kehidupan keluarga sehari-hari.
Tapi seperti juga sebuah inspirasi.
Peristiwa itu kan hanya inspirasi.
Kita kasih frame oleh pengarangnya.
Mempunyai makna yang baru.
Kayak mereka pada ribut.
Misalnya itu kan kejadian semuanya gitu lah.
Minum kompornya. Itu tambahan-tambahan kemudian.
Yang menjadi lebih.
Eh, ternyata ada.
Tapi yang satu petanya adalah.
Mereka mempertahankan kejujuran.
Oh, itu garis apa benang merahnya ada di situ.
Orang tua mereka menghormati.
Jadi kalau misalnya ngeliat Keluarga Cemara itu kayak ngeliat Arswendo.
Untuk ngedidik anak-anak ya.
Yang ada di keluarganya. Jadi semuanya.
jadi semuanya it's hard
it happens gitu apa yang ada di novel
Nggak semuanya saya.
Dramatisasinya pasti banyak.
Karena itulah sebetulnya.
Kegunaan atau pentingnya.
Seni itu di situ.
Jadi dia menciptakan sesuatu yang baru.
Dari peristiwa yang sudah ada.
Tapi kalau ibaratnya kita masak sayur tuh kayak semua.
Bumbunya tuh racikannya pas gitu ya. Apa.
Semuanya tuh ada.
Keluarga Cemara tuh sebenarnya apa?
Nama Keluarga Cemara tuh.
Kenapa nggak keluarga Ars gitu?
Wah, kalau tahu gitu dulu saya kasih nama keluarga.
Iya benar. Tapi Pakai.
Itu mau menunjukkan bahwa ada satu.
Mungkin nggak sih di Indonesia ini?
Hidup dari kejujuran.
Karena abahnya itu udah background.
Jadi ini miskin terus ada masih orang yang memberi.
Orang ini dulu saya tolong tapi kok masih begitu baik.
Hidup dengan jujur cuman.

Jadi ya simbolnya simbol kejujuran itu.
Nah, untuk diaplikasikan ke keluarga zaman now.
Masih ada atau masih bisa nggak?
Kalau kejujuran nilai-nilai itu.
Bahkan filmnya ini.
Mereka yang mengerjakan ini.
Anak-anak muda yang hebat benar.
Hebat, mereka punya idiom-idiom baru yang.
Wah, menghidupkan sekali.
Kejujuran itu masih kan.
Ketulusan membantu sesama.
Recokin gimana skenario nya keluarga.
Film yang sekarang. Memang.
Aduh, kayaknya udah percayain aja. Nah gini, saya waktu itu
Berkata sama si Gina.
Inilah Keluarga Cemara memang lahir dari saya.
Dia udah gede. Nah, dia mau kawin.
Dengan siapa, mau kemudian ngapain.
Terserah kalian sepenuhnya.
Asal jangan menjadi.
Gitu aja. Hanya ini hanya berlaku di kelompok.
Entitas tertentu jangan ini, saya nggak mau.
Bahkan simbol-simbol itu aja.
Enggak, nah mereka oke, Mas.
Karena apa? Orang yang berminat.
Bikin Keluarga Cemara itu pasti udah punya.
Bayangan gitu loh. Benar, benar. Jadi punya.
Konsep lagi tinggal kita cocokin ya udah.
Jalan. Terharu nggak? Pas
Terharu. Kalau nonton kedua.
Lebih terharu. Oh, justru nonton.
Kedua lebih meresapi. Tapi saya
Mungkin udah mulai tua, mulai.
Cengeng, mulai ini, ya bener.
Yang pertama masih oh ya paling.
Dua tiga kali lah. Gitu. Yang kedua.
Loh, kok kayak begini nih?
Gimana teman-teman ini?
Mas Ars untuk lihat di belakang ini ada.
Beberapa, silakan Mas dilihat.
Di Plasma C kita ada.
Ini kayaknya mungkin gambaran Ya, di sampul.
Buku tadi. Sampul bukunya ya.
Siapa ini masa-masa mudanya?
Ars itu kan sering tampil ya di layar.
Di mana-mana diwawancara.
Dikenal orang. Kalau emak nih kayak.
Gak pernah loh aku lihat loh, Mas.
Enggak, dia enggak suka bang kartu premier itu.
Nggak ikut nonton premiere? Sama sekali nggak ikut.
Tapi tahu kan maksudnya.
Ini diangkat ke TV kan.
Wah, ini bagus nih. Apa ini?
Karena saya punya mobil pertama kali.
Oh iya, ini momen itu.
Di ya saya bilangnya.
Jadi emak nih harusnya.
Bu Ars ya. Gimana sih sosok sosok
Istri yang mendampingi, kalau kita lihat.
Karakter emak itu kan.
Kayaknya menyentuh banget ya nggak sih?
Ya dia paling tidak.
Dia tahu cara bersyukur.
Mengucap dan mengungkap. Ngomongnya boleh ke sini.
Ya, bisa ke.
Kok bisa kemari, dia nggak pernah mau.
Saya aja nggak pernah mau.
Nggak pernah mau saya ajak ini. Mau.
Buat CNN. Nggak pernah mau saya.
Jadi ini adalah sosok.
Cuma sesungguhnya ini, kok yang saya aja.
Pergi-pergi itu Mari, Ibu.
Silakan di sini. Jadi ini adalah.
Sosok emak sesungguhnya, silahkan Ibu.
Boleh di tengah aja ya.
Biar lebih afdol. Ini pertama.
Kali Ya benar. Pertama.
Sampai terharu loh.
Sampai berlinang air mata.
Soalnya karena emak kan nggak pernah muncul kan. Nggak mau diajak aja.
Nggak pernah mau.
Nggak pernah diajak apa?
Dia aja nggak pernah mau.
Terakhir preview saja nggak mau tanggal 3 itu.
Iya. Tanggal 20 nggak mau.
Benar, Ibu? Iya. Iya.
Kenapa? Nggak tahu ya.
Grogi atau gimana?
Atau kayaknya enggak lah ya.
Biar bapaknya aja kayaknya yang terkenal.
Juga saya nggak grogi. Enggak juga.
Kita akan ngomong lebih banyak.
Jadi kalau ngomongin soal.
Tidak hanya kesederhanaan, terus bagaimana.
Arti keluarga juga, tapi banyak sih.
Sebenarnya yang kayaknya bisa lebih kita gali lagi.
無。
Dan juga sosok abah gitu ya.
Untuk diaplikasikan khususnya mungkin buat orang-orang yang sudah.
Berkeluarga ya. Tapi kita akan jeda.
Cnn Indonesia Connected masih akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
Oke, jadi di sebelah saya kayak masih ada yang shock.
Karena kedatangan emak yang sesungguhnya.
Masih kayak, "Kok bisa?" Gitu.
Tadi aku tanya sama
Bapak gitu kan, gimana gimana.
Arti kesederhanaan adalah.
Satu karakter atau satu sosok.
Emak yang ternyata memang ada.
Gitu, perempuan hebat.
Menemani masa-masa sulit seorang.
Arswendo itu gimana sih?
Kalau masa sulit itu bagi saya udah.
Jadi menemani dia di masa sulit ya.
Ya nggak apa-apa.
Gini, karakter Abah itu kan tidak sepenuhnya.
Jadi ada lah ya, ada bumbunya juga.
Tapi apa kemiripan Abah dengan Arswendo?
Ya kalau menasehati itu hampir-hampir sama.
Tapi seorang pengarang itu kan bisa aja.
Dibumbui sana sini.
Waktu itu pas ketika Mas Art bikin novel.
Sebelumnya juga nulis tahun 70-an tadi katanya ya.
Dulu cerita nggak?
Ini aku mau bikin tulisan keluarga Cemara nih di majalah.
Terus habis itu naik lagi ke novel sampai masuk ke
Tapi dia kan banyak nulis apa apa apa apa gitu.
Itu keluarga Cemara di antaranya gitu.
Jadi saya yang ngerti.
Pas kemarin tayang naik apa dibuat versi layar lebarnya.
Pasti udah nonton dong, Bu, ya?
tapi gak berdua kayaknya
Oh, kalau itu diajak ya.
Nggak mungkin nggak diajak ya.
oh sama temen temen
Sama teman-teman.
Ya, di kampung.
Ngelihatnya kayaknya ya deg-degan tapi.
Nggak begitu. Nggak begitu maksudnya gimana dong?
Nggak begitu aku atau nggak begitu gimana?
Sayanya udah ngerti gitu, bakalan gini, udah ngerti.
Nilai paling paling baik untuk bisa kita serap atau kita ambil dari keluarga Cemara itu, Bu?
Ya di situ kan diterangkan tentang kejujuran, tentang menghadapi situasi yang aduhai kayak gitu.
Ya harus kan harus tabah, harus ya udah diterima saja sambil berdoa dan bersyukur.
Kalau di filmnya kan kita lihat sosok emak itu ini ya balance ya sebagai penyeimbang Abah ya.
Tapi juga kayaknya agak pasrah gitu ya.
Emang pasrah atau gimana mas?
Bahkan masih di bukunya itu lebih omongannya mak paling sedikit.
Karena dia mungkin yang paling terguncang kan, paling ngadepin itu, jadi dia paling menghemat kata-katanya.
Tapi justru dari ketabahan itulah yang memberi cerminan kepada anak-anaknya.
Terakhir, Mas Ars, apa yang mau disampaikan melalui Keluarga Cemara?
Artinya keluarga Cemara nilai-nilainya ternyata bertahan dari tahun 70-an, 80-an sampai sekarang ke generasi milenial.
Apa yang mau disampaikan dari keluarga Cemara ini?
Ya, bahwa keluarga itu sesuatu yang istimewa.
Mempunyai keluarga yang rukun, bisa mengucap dan mengungkap rasa syukur aja, itu sudah luar biasa.
Dan jangan lupa Fani, setiap dari kita ini mempunyai keluarga.
Nggak ada.
kenapa kita tidak mempunyai keluarga
Kenapa kita tidak mencoba mengumpulkan ini sebagai salah satu kekuatan dalam drama kehidupan yang naik turun nggak jelas gini.
Itu yang pesan paling ininya ya mau disampaikan.
Oke, terima kasih Mas Ars, Ibu juga terima kasih.
Tapi dia terima honor juga apa enggak?
Terima honor ada di sebelah sana nanti.
Tapi sebelum terima honor, ada sepatah dua patah kata, nggak ada untaian kata lah ya.
Dari seorang Arswendo nanti kita akan dengarkan.
Ini juga akan sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Saya Tiffany Raitama bersama Ibu Arswendo dan juga Mas Arswendo.
Pamit, tapi kita akan dengarkan dulu ini dia dari Arswendo Atmowiloto. Selamat malam.
Cuma dilihat doang.
Kasih kode ya.
Jika belum pernah, lakukanlah sekarang.
Jika sudah, ulangi lagi.
Keluarga dan kamu itu sebetulnya satu.
Setiap orang, setiap dari kita, setiap kehidupan memiliki keluarga.
Jenis rumput pun ada keluarganya.
Kamu dan keluargamu adalah satu.
Keluarga tempat bersama untuk mengucap dan mengungkap syukur segala apa yang terjadi.
Air mata dan bukan tangis adalah ungkapan mesra rasa syukur.
Ungkapan mesra dalam keluarga dan kamu satu juga adanya.
Tunjukkanlah kasihmu, syukurmu, mesramu, gregetmu.
Kalau sudah seringkan.
Kalau sudah kamu lakukan sering kali.
Karena kamu dan keluargamu adalah satu.
Ara nggak mau jadi pohon.
Kan nama Ara sendiri kan diambilnya dari pohon cemara.
Puisi yang paling bermakna adalah keluarga.
Mutiara tiada tara adalah keluarga.
Selamat pagi lemak.
Selamat pagi Abang.